Pemerintah Ibu Kota menggelar mudik gratis.
Tidak heran jika warga DKI Jakarta rela mengantri.
Untuk mendapatkan tiket mudik gratis Pemprov DKI Jakarta.
Yang digelar mulai 17 April hingga 17 Mei 2019.
Program mudik gratis yang diselenggarakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Membuat warga antusias mendapatkan tiket Selasa pagi.
Puluhan warga rela mengantre di kantor suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat.
Kenapa memilih mudik gratis sendiri sih, Bu?
Ibu sendiri berapa orang, Bu, yang akan mudik?
Tahun kemarin Ibu naik angkutan umum atau ikut program mudik gratis sendiri?
Tahun kemarin nggak pulang.
Nggak pulang. Jadi tahun ini pengen pulang.
Cukup membantu nggak sih Bu dengan adanya mudik gratis ini Bu?
Warga bisa mendapatkan tiket mudik gratis.
Dengan syarat memiliki KTP elektronik dan kartu keluarga.
Satu kartu keluarga bisa mendapatkan 4 tiket mudik.
Tujuan yang dipilih.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta membuka pendaftaran mudik gratis.
Di lima wilayah DKI Jakarta dari tanggal 17 April hingga 17 Mei mendatang.
Tujuan mudik gratis yang diselenggarakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Adalah Ciamis, Kuningan, Tegal, Pekalongan, Semarang, Kebumen, Solo,
Wonogiri, Yogyakarta, dan Jombang.
Mudik gratis dibuka sebenarnya pada tanggal 17 April.
Sampai dengan 17 Mei.
Tapi karena 17 April ada Pilpres.
Maka keesokan harinya tanggal 18 April.
Itu dimulainya pendaftaran secara online.
Dari hari pertama hingga sini sudah ada berapa banyak yang mendaftarkan sendiri mudik gratis?
Kalau dari hari pertama sampai saat ini sudah ada 800 orang.
Yang sudah siap mudik gratis dari Jakarta Barat.
Warga memanfaatkan mudik gratis untuk menghemat ongkos mudik yang dirasa sangat membantu.
Rizal Tan, Jakarta.